Suramadu gempa muter balik.
Tuban. Nah, untuk di Bangkalan terasa 3 kali ya tadi kalau saya.
Dengan Kementerian Dalam Negeri.
Keuangan daerah di dalam dan
Ya, semoga tidak ada lagi dan alhamdulillah saya cek di lapangan, Pak Camat sudah laporan tidak ada korban, alhamdulillah. Semoga tidak.
Tapi secara teknis memang sudah dirancang.
Aman ya, nanti akan tim teknis dari Jasa Marga atau Bina Marga yang akan melaporkan itu. Saya kurang paham. Semoga tidak berdampak apa pun sih.
Saya Philly Bella. Saksikan program-program Kompas TV melalui
TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.